Pak Zainuddin, kemudian kalau Anda tadi mengatakan akan menggunakan sistem bubble, artinya kan ada semacam zonasi begitu ya.
Terus langsung kabarin, "Karen, si Jordan Clarkson di sini."
Kemudian Anda juga sampaikan kemarin bersama Menko Polhukam dan Kapolri.